Inilah sejumlah barang bukti yang disita polisi dari HR, pria tersangka penggandaan uang asal Babelan, Bekasi.
Selain uang tunai dari berbagai negara, polisi juga menyita beberapa keris serta sejumlah benda yang diduga dijadikan alat praktek penggandaan uang.
Sang dukun dilaporkan ke polisi oleh orang tua NT istrinya karena tidak kunjung menepati janji melunasi utang mereka sekaligus membelikan rumah serta lahan.
Padahal NT sudah dinikahi HR selama 3 tahun hingga memiliki seorang anak.
Polres Metro Bekasi menahan pria berjuluk Ustadz Gondrong ini dengan tuduhan menikahi anak di bawah umur.
Hasil pemeriksaan kami, ya, itu hanya trik sulap. Ya. Dari barang bukti, ya, dia sudah berupaya untuk menghancurkan dengan dibakar.
Ini bekas kotak ya, dan uang yang dikatakan di dalam video.
HR mengaku video aksinya menggandakan uang direkam oleh sang putri untuk diunggah di media sosial agar viral.
Namun setelah aksinya viral, HR berupaya membakar sejumlah barang bukti seperti uang mainan, kotak ajaib, dan jenglot.
yang merintahkan saya
Setelah diperintahkan yang merekam istri atau siapa?
Rekan-rekan yang berkunjung.
Gerakan dikirim ke orang. Iya.
Sama tamu pengunjung itu di viral.
Hingga kini polisi masih menunggu laporan masyarakat yang merasa dirugikan oleh tersangka dalam kasus ini.
Sementara tersangka dijerat Undang-Undang Perlindungan Anak.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.